Permintaan peti jenazah untuk penderita COVID dan non-COVID di DKI Jakarta.
Mengalami kenaikan di tengah pandemi yang sudah berlangsung lebih dari setengah tahun.
Produsen peti jenazah mengaku dalam sehari bisa mendapatkan permintaan lebih dari 80 peti jenazah.
Yang distribusinya tidak hanya untuk area Jakarta, tetapi juga daerah penyangga ibu kota.
Ikam, pemilik usaha pembuatan peti jenazah Sahabat Duka Pondokopi Jakarta Timur misalnya.
Mengaku dalam sehari menerima pesanan lebih dari 15 peti dibanding sebelum pandemi yang hanya berkisar 5 peti jenazah. Kalau peningkatan ya lumayan sih sebenarnya. Ya.
Yang jelas biasa kita misalnya sehari 5 nih, ngelayanin yayasan apa semua rumah sakit itu 5, ya sekarang bisa 15, berpengaruh ke harga. Jadi kalau misalnya pesanan misalnya ya, kalau pengennya pakai ini, pakai ini misalnya ya harganya beda.
Kalau standarnya misalnya standar 700 atau 800 gitu.
Tapi kalau misalnya Pak bisa dipakai aluminium coil apa ini semua ya nambah.
Usaha ini ia rintis sejak tahun 2012, melayani penyediaan peti jenazah dan pelayanan kedukaan.
Yang datang dari berbagai instansi, yakni yayasan, rumah sakit, gereja, kargo,
Untuk peti standar COVID, ada penambahan bahan khusus agar cairan tubuh pasien tidak merembes keluar.
Sesuai standar Kementerian Kesehatan.
Kalau masalah ukuran sih sama sih Pak ya, soalnya yang jelas peti standar gitu.
Artinya standar itu hanya standar ukuran.
Kalau kecuali peti untuk kargo, kalau kargo emang harus benar-benar rapat dalamnya.
Berarti harus dilapis aluminium coil segala macam.
Kalau untuk COVID kan karena langsung pemakaman dengan istilahnya nggak ada aluminium coil.
Usaha pembuatan peti jenazah memiliki peluang dan pasarnya tersendiri.
Di tengah lesunya beberapa bisnis akibat goncangan pandemi virus corona.